Asubri nggak diterima jadi pegawai tetap.
Masa ditaruh teko.
Mulu di tengah-tengah.
Harusnya kan aku yang malu-malu.
Bukannya Kang Kusoy.
Kang Kusoy itu ya kalau diajak ngobrol pasti.
Grogi deket-deket sama aku.
Kang Kusoy, akunya pergi dulu yuk.
Mau pergi ngaji.
Jangan lupa yuk tentuin.
Tanggalnya buat nembak aku.
Kamu ke rumah Ujang.
Ambil seragam kamtibnya.
Kasihkan kami.
Setelah apa yang saya lakukan buat Mamang?
Memang apa yang kamu lakukan untuk saya?
Saya ketemu sama cucu.
Karena saya ingin mencari pendamping buat Mamang.
Bukan untuk diri saya.
Saya sudah mengorbankan.
Waktu dan tenaga saya.
Untuk memikirkan Mang Dasep.
Mang Badrun, dan juga Mamang?
Semua teh orang sudah mendengar.
Apa yang kalian bicarakan, Bagja?
Sudah tidak ada alasan.
Untuk kamu mau bicara apa? Hah?
Belum selesai, Mang.
Saya masih mengajak cucu untuk ketemu lagi.
Karena ada orang yang mengkhianati saya?
Kamu tidak salah, Bagja.
Bukan Ucuy yang mengkhianati kamu teh.
Heh, kamu tahu?
Si Cucu pasti akan cerita sama Edet dan Yayat.
Tapi kamu tidak peduli.

Karena jauh di lubuk hati kamu.
Kamu tidak menyukai cucu.
Kamu menyukai perempuan yang pintar.
Yang cantik, yang penuh dengan gairah.
Itu yang pernah kamu sampaikan sama Ucuy.
Saya menempuh segala resiko.
Itu demi Mamang.
Kamu ke sana.
Cuma buat diri kamu sendiri.
Apa hebatnya seorang cucu?
Dia hanya calon TKW.
Bukan hal yang besar.
Kenapa setiap orang membicarakan dia?
Seolah-olah dia adalah seorang yang luar biasa.
Ini bukan tentang cucu.
Jadi hasilnya bagus. Ih, si Akang. Dokter genit dibelain, tukang dibelain, atuh Neng sekali-sekali dibelain.